Minggu dini hari, 250 personel Satgas Garuda TNI kembali ke tanah air.
Usai menjalani misi perdamaian di Lebanon selama satu tahun.
Setibanya di Bandara Soekarno-Hatta, mereka melakukan sujud syukur sebagai bentuk rasa bahagia.
Satu persatu personel Satgas Garuda TNI turun dari pesawat milik United Nations.
Di areal runway kargo Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Minggu dini hari.
Personil Satgas Garuda TNI yang terdiri dari Angkatan Darat, Laut, dan Angkatan Udara.
Tiba usai menjalankan misi perdamaian akibat perang saudara di Lebanon selama satu tahun.
Setibanya di tanah air, ratusan personil ini melakukan sujud syukur sebagai bentuk rasa bahagia mereka.
Bisa kembali dengan selamat dan bisa berjumpa dengan keluarga.
Pada pagi hari ini kita menyambut kedatangan Satgas kita yang dari UNIFIL sebanyak 215 orang, bagian dari 1.234 orang yang sudah.

Ini adalah cok terakhir yang kita terima untuk pagi hari ini.
Setelah mereka besok di PMPP TNI akan dilaksanakan beberapa pemeriksaan-pemeriksaan.
Dari kesehatan, kemudian pemeriksaan barang-barang yang dibawa.
Kemudian imigrasi semua akan diadakan di BNPB TNI.
Setelah itu tanggal 8 nanti 8 Januari akan ada upacara penerimaan.
Di Mabes TNI Cilangkap oleh Bapak Panglima TNI.
Kolonel Infantri Aji Mimbarno, ketua rombongan kontingen Garuda mengatakan,
Mereka merasa bangga karena tidak semua prajurit TNI bisa diberikan kesempatan.
Untuk melaksanakan tugas di bawah bendera PBB, khususnya di Lebanon.
Yang pertama tentu kami patut mengucapkan terima kasih dan ucapan syukur.
Karena pada hari ini kita telah kembali dari misi penjaga perdamaian dunia di Libanon.
Dalam keadaan sehat setelah 1 tahun melaksanakan penugasan di Libanon.
Yang kedua, untuk kesan itu sendiri tentu kita merasa berbangga.
Karena tidak semua prajurit TNI bisa diberikan kesempatan.
Atau mendapat kesempatan untuk melaksanakan tugas di misi di bawah bendera PBB.
Sehingga kami merasa bangga untuk bisa tergabung dalam seluruh negara-negara.
Yang bertugas di bawah bendera UN, khususnya di Lebanon.
Kondisi secara umum adalah stabil.
Namun demikian karena kedua negara yang kita jaga perdamaiannya tentu ya naik dan turun.
Tapi secara umum sampai dengan hari ini kondisinya cukup stabil.
Tak hanya itu, pada kontingen Satgas Garuda ini terdapat 48 personil wanita.
Yang ikut bertugas menjaga perdamaian di negara Timur Tengah ini.
Pengalaman bertugas sebagai peacekeeper di
Libanon merupakan suatu pengalaman yang mengesankan.
Dan tidak mudah untuk tidak didapatkan oleh setiap prajurit Tentara Nasional Indonesia.
Suka duka kami selama bertugas di Libanon.
Kami sebagai satu keluarga di dalam kontingen senang dirasakan bersama.
Kemudian dukanya hanya terkadang jauh dari keluarga.
Itu saja yang kami rasakan.
Untuk jumlah wanita TNI dalam kontingen ada 48, terdiri dari KOAD, wanita Angkatan
Darat, Koal Angkatan Laut, dan Wara Angkatan Udara.
Satu tahun mengabdi bagi negara untuk bertugas di Lebanon.
Raut wajah bahagia mereka terlihat saat menyanyikan yel-yel setiba di tanah air.
Untuk bertemu dengan sahabat dan keluarga.
Kurnia, Tangerang, Banten.